Ribuan tenaga kesehatan honorer dari berbagai daerah di Jawa Barat melakukan
Aksi unjuk rasa di depan Gedung Sate Bandung pada Jumat 5 Agustus lalu. Mereka menuntut pemerintah.
Menaikkan status kepegawaian mereka menjadi aparatur sipil negara dan pegawai pemerintah.
Dengan perjanjian kontrak atau P3K. Unjuk rasa dilakukan karena pemerintah pusat akan menghapus.
Sistem tenaga kerja honorer mulai 2023 mendatang melalui Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan reformasi birokrasi. Salah satu nakes yang terancam oleh aturan penghapusan ini adalah pihak.
Khairiyah, seorang bidan yang bekerja di Puskesmas Culamega, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat. Ibu
Satu anak yang sudah bekerja sebagai bidan selama 11 tahun ini meminta agar kebijakan penghapusan.
Dikaji ulang. Pia bercerita berprofesi sebagai bidan di tempat kerjanya saat ini tidak mudah.
Ia harus berjuang melayani warga dari 8 dusun dan 12 posyandu dengan upah tak lebih dari
Rupiah setiap bulan.
Itu pun baru ia terima sejak 3 tahun terakhir. Ia juga meminta agar tenaga honorer yang
Sudah mengabdi lama bisa diprioritaskan. Kami ingin diprioritaskan untuk diangkat sebagai tenaga ASN.
Baik itu CPNS maupun P3K, dan kami tidak ingin dirumahkan begitu aja, karena kami juga punya.
Dan kami ingin diprioritaskan untuk menggantikan pegawai ASN yang pensiun, kursinya diprioritaskan.
Untuk tenaga honorer yang ada yang sudah bekerja di pemerintahan. Selain PIA, menurut Forum Komunikasi
Honorer Fasyankes Jawa Barat terdapat 63.000 tenaga honorer lain yang merasakan hal serupa.
Sebagai bentuk usaha, pada Selasa 9 Agustus pagi, mereka melakukan audiensi dengan
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Pada kesempatan itu, mereka kembali menyampaikan berbagai keluhan.
Dan aspirasinya mengenai status honorer yang akan dihapus mulai 2023 mendatang. Meski sudah
Dilakukan pertemuan, menurut salah satu perwakilannya belum ada solusi yang diberikan. Kami sangat
Memahami ketika Pak Gubernur membutuhkan waktu untuk membuat tim di dalam mencari solusi untuk
permasalahan permasalahan yang terkait dengan adanya pp empat puluh sembilan dua ribu delapan belas ini kami sangat memahami
2018 ini, kami sangat memahami itu dan kami tetap mengapresiasi.
Karena kami ingin solusi yang matang, bukan hanya solusi yang sekedar diucapkan dalam satu kalimat.
Tetapi tindak lanjutnya tidak ada. Kami tidak ingin seperti itu.
Sementara menurut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, ia akan membentuk gugus tugas untuk mencari solusi bersama.
Rencananya, RK akan berkomunikasi langsung dengan pemerintah pusat soal aturan penghapusan tenaga honorer ini.
Semua aspirasinya kita dengarkan dan solusi Jawa Barat adalah akan membentuk gugus tugas ya.
Antara perwakilan mereka dengan tim dari Jawa Barat untuk secara transparan mencari solusi.
Kalau itu kewenangan pusat, kita berjuang sama-sama ke pusat.
Kalau kewenangan provinsi.
Kita cari solusi di provinsi, kalau kewenangannya bupati wali kota, kita bikin edaran dan lain sebagainya.
Rencananya pertemuan antara pemerintah Jabar dan perwakilan tenaga kesehatan honorer akan kembali dilakukan.
Setelah ada hasil komunikasi yang dilakukan oleh Gubernur Jawa Barat bersama dengan sejumlah pihak.
Salah satunya dengan pemerintah pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.